Kakek tidak tahu, Serayu.
Tapi pergilah ke kampung kelahiranmu di Tanjung Garu.
Mungkin di sana kau akan mendapatkan informasi yang lebih jelas tentang dirimu.
kakek tidak tahu serayu

sudahlah sebaiknya kita banyak berdoa
Bisa, Abah.
Ayo sayang, kita pelan-pelan ya.
Biar saja.
abah kau mendengar sesuatu
seperti suara daun manis
Sama aja.
Piring langsung dulu deh.
Sudahlah, sebaiknya kita banyak.
Nyata seperti.
Waktu itu. Bukan masalah.
Kalian? Ya, lu tahu siapa kami?
Tolong gendong Samboja.
Iya.
Mana kamu, ha?
Kurang ajar! Rupanya kalian si pengacau kali.
Sarmawi, aku tidak menyangka kalau kau.
Memang tidak ada yang menyangka, kecuali keluarga Rajab yang telah kami antar ke neraka.
Kau membunuh keluarga Rajab?
Ya, juga menjebak kalian ke dalam gua Belengkong supaya kalian ditelan oleh naga.
Tapi ternyata justru naga itu menjadi malaikat penolong kalian.
Dan sekarang aku akan menjadi malaikat maut bagi kalian.
Setelah itu kami akan menguasai semua harta benda kamu.
Nyonya. Lari, Bu. Lari, Bu. Bawa ini, Bu. Lari, Bu. Lari, selamatkan diri, Bu.
Tuan Haji. Tidak, tidak. Aku akan menolongmu. Tidak, tidak, tidak. Awas Haji.
Wah!
aji jangan pergi tuhan aji
Ya Allah, suamiku.
Kenapa bisa jadi begini?
Kenapa ini? Siapa yang melakukan ini?
Bagus, Rayu. Bagus.
Kau telah mewarisi seluruh ilmu naga milikku.
Dan sekarang waktunya bagimu untuk mengetahui siapa dirimu sebenarnya.
Ayo Serayu, ikut kakek.
Lalu, kenapa aku tinggal di goa ini bersama kakek?
Tahun yang lalu, kakek menemukanmu di pinggir pantai bersama ibumu yang telah menjadi mayat.
Kakek juga tidak tahu persis bagaimana kejadiannya.
Lalu siapa yang membunuh ibuku?
Ayahku sekarang, Kek.
Kakek tidak tahu, Serayu.
Tapi pergilah ke kampung kelahiranmu di Tanjung Garu.
Mungkin di sana kau akan mendapatkan informasi yang lebih jelas tentang dirimu.
Kerjamu berat hari ini.
Ya ampun, anak ini memang gak pernah berubah.
Semboja, perhatikan gelang ini baik-baik, nak.
Sebenarnya gelang ini ada sepasang.
Dan tugasmu, kau harus mencari pasangannya.
Apabila kau telah menemukan orang yang memakai gelang yang sama seperti ini, kau harus mengabdi kepadanya sepenuh hati, nak.
Kenapa harus begitu?
Karena ibu dan almarhum ayahmu juga telah mengabdi kepada pemilik gelang ini, Nak.
Mereka adalah keluarga Haji Muhammad.
Dan Bontang almarhum ayahmu tewas di tangan keluarga penjahat Sarmawi saat menyelamatkan pemilik gelang ini.
Sementara Haji Muhammad dan istrinya ikut tewas.
Sementara bayinya entah ke mana.
Belum diketahui ke mana keberadaannya, Nak.
Saya akan mencari mereka.
Juga para pembunuh itu.
Kau memang anak yang berbakti, Semboja.
Almarhum ayahmu pasti sangat bangga padamu.
Ibu tidak akan pernah melupakan kejadian itu.
Hutang nyawa harus dibalas dengan nyawa.
Dulu kakek memberikan papan cendana ini.
Sebagai hadiah kepada orang tuamu.
Karena telah menolong kakek.
Dan papan cendana ini pula.
Yang membawamu beserta jenazah ibumu kemari.
Lalu kakek menjadikannya nisan.
Karena kau sudah besar.
Papan cendana ini kakek serahkan kepadamu.
Karena mustika naga yang ada di dalam tubuhmu.
Adalah pasangan dari papan cendana ini.
Pergilah ke pesisir pantai.
Ikuti arusnya dengan menaiki papan ini.
Nanti kau akan sampai ke muara Tanjung Garu.
Terima kasih, Kek.
Selamat jalan, cucuku.